selama satu tahun dan enam bulan
Dinyatakan terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
Melakukan tindak pidana berdasarkan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Dhani divonis 1,5 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan langsung ditahan di Rutan Cipinang, Jakarta Timur.
Menanggapi vonis ini, Dhani menegaskan dirinya tidak pernah menyebarkan ujaran kebencian.
Ya kalau saya sih rasa.
Saya nggak pernah merasa melakukan ujaran kebencian ya.
Karena saya nggak pernah benci sama orang Tionghoa.
Saya nggak pernah punya rekor benci kepada orang Tionghoa.
Saya juga tidak mungkin menyebarkan kebencian kepada orang Kristen atau Katolik.
Oma saya Katolik, tante saya Katolik, sepupu saya Protestan.
Jadi kalau dianggap saya menyebarkan kebencian kepada suku ras tertentu.
Penahanan Dhani ini mendapat kritik dari Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon.
Seperti dikutip dari detik.com, Fadli menyebut penahanan Dhani merupakan lonceng kematian demokrasi di Indonesia.
Fadli menganggap apa yang terjadi kepada Dhani adalah kriminalisasi dan upaya membungkam kritik pada pemerintah.
Sementara itu, status pencalonan Ahmad Dhani sebagai anggota Badan Legislatif masih menunggu keputusan berkekuatan hukum tetap.
Gerindra akan mengikuti proses hukum Dhani.
Sebagaimana mestinya.
Kemarin sudah mendapatkan vonis dari pengadilan.
Tetapi kami mendapat kabar dari kuasa hukum Ahmad Dhani bahwa mereka melakukan upaya hukum, yaitu upaya banding.
Nah, sehingga untuk keputusan yang belum inkrah ini, Partai Gerindra bersikap.
Mengambil langkah nanti setelah putusan ini inkrah.
Ahmad Dhani merupakan calon anggota Badan Legislatif dari Partai Gerindra daerah pemilihan Jawa Timur 1 wilayah Surabaya Sidoarjo.
Sampai saat ini status itu belum berubah.
Kontroversi kasus ujaran kebencian yang menjerat Ahmad Dhani kian panas di ranah politik.
Sejumlah elit di Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menilai sebagai ketidakadilan dan ancaman bagi demokrasi.
Mungkinkah ada peluang intervensi politik di balik kasus-kasus hukum di tahun politik?
Sudah bergabung bersama kami di studio ada Bang Hermawi Taslim, Wakil Direktur Hukum dan Advokasi TKN Jokowi Maruf.
Bang Taslim, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung di sini.
Kemudian ada Bang Ali Lubis, juru bicara Direktorat Advokasi BPN Prabowo Sandi yang juga kuasa hukum Ahmad Dhani.
Bang Ali, terima kasih sudah hadir, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Dan juga ada Mas Abdul Fikar Hajar, ahli hukum pidana Universitas Trisakti.
Mas Fika, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir kembali di sini.
Saya ke Bang Ali dulu.
Kalau misalnya kita tadi di awal membuka mungkinkah ada intervensi politik dalam putusan kemarin.
Anda melihat itu atau tidak? Terbaca jelas atau tidak?
Atau samar-samar saja?
Baik, saya ingin menjelaskan pertama seperti ini dulu ya.
Terkait pertimbangan pertimbangan dari majelis hakim dalam mengambil suatu keputusan.
Yang pertama kami melihat yang paling jelas itu di persidangan itu mungkin.
Teman-teman media CNN juga mengikuti ya setiap persidangan.
Bahwasanya majelis hakim dalam pertimbangannya itu tidak menjelaskan secara detail.
Atau sama sekali terkait tuduhan terhadap Mas Ahmad Dhani ini kan melakukan ujaran kebencian terhadap suatu golongan.
Nah, di pertimbangan majelis hakim itu tidak disebutkan Ahmad Dhani ini melakukan ujaran kebencian itu terhadap siapa.
Terhadap golongan siapa itu tidak dijelaskan.
Bahkan dari fakta persidangan pun.
JPU tidak bisa membuktikan Ahmad Dhani melakukan ujaran kebencian terhadap golongan siapa.
Misalnya begini, dakwaan terhadap Mas Dhani terkait tweet atau tulisan di Twitter.
Yang kurang lebih bunyinya seperti ini ya.
Siapa saja pendukung penista agama wajib diludahi mukanya.
Itu tweetnya kepada siapa saja pendukung penista agama.
Pelapor ketika melaporkan Mas Ahmad Dhani ke kepolisian itu sebagai pendukung Ahok pada waktu itu.

Di persidangan berdasarkan fakta, bahkan di
Diakui oleh pelapor.
Pelapor tidak mengakui sebagai pendukung penista agama.
Pelapor mengakui sebagai pendukung Ahok.
Ini sudah menjadi dua hal yang berbeda nih.
Nah, itu tidak dijelaskan oleh majelis hakim.
Fakta semua sudah jelas diakui oleh saksi semua.
Dan bahkan JPU tidak bisa membuktikan itu.
Artinya sekarang menjadi pertanyaan besar bagi kita mungkin.
Para praktisi hukum, akademi hukum lah khususnya.
Itu tidak bisa dibuktikan.
Dia dituduh melakukan ujaran kebencian nih.
Tapi tidak bisa dibuktikan terhadap siapa.
Cuma menyatakan tweet Ahmad Dhani dinyatakan atau terbukti melakukan ujaran kebencian.
Tidak ada menjelaskan terhadap golongan apa.
Bahkan yang lucunya dikaitkan ke Ahok.
Gitu loh. Ini kan menjadi aneh nih, apa hubungannya?
Yang kedua keanehannya di sini.
Fakta persidangan mengatakan.
Dua tweet selain yang ditweetkan Mas Dhani bukan dibuat oleh Mas Dhani.
Tapi bersumber atau di-upload melalui Twitternya Mas Ahmad Dhani.
Iya, tapi bukan dia yang buat.
Itu fakta persidangan juga sudah terbukti.
Diakui oleh saksi.
Ada yang mengakui bahwasanya bukan dia.
Nah, kalau nanti dari sisi hukumnya mungkin Bang ini lebih, Bang ahli hukum pidana lebih nanti lebih menjelaskan alurnya itu.
Yang dibuat Mas Dhani cuma satu tweet.
Yang didakwa tiga tweet.
Tapi ini dikait-kaitkan.
Sementara waktu tweet pertama dengan tweet yang lain itu selisih waktu itu ada rata waktu kurang lebih sekitar 1 bulan.
Tidak bisa dikategorikan menjadi satu kesatuan tweet.
Nah, itu menjadi pertanyaan hukum kita.
Bahwasanya apa sih menjadi tuduhan ini, apa sih, bisa dibuktikan nggak?
Ini nggak ada sampai sekarang.
Dan akhirnya kemudian putusan keluar.
Pidana 1 tahun 6 bulan penjara.
Apa yang kemudian terlintas pada saat itu?
Oh, ini memang karena kami berlawanan atau ada pikiran lain?
Sempat berpikir seperti itu, Mbak.
Kalau tidak bisa dibuktikan.
Ini kan dari awal kami berkeyakinan bahwasanya tweet ini kan sebagai bentuk pendapat dari Mas Ahmad Dhani.
Dia berpendapat bahwasanya, ini jelas ya di CNN saya katakan.
Dia berpendapat bahwasanya siapa saja pendukung penista agama itu.
Ya kan diludahi mukanya.
Di negara kita, Mbak, penista agamanya di penjara, Mbak.
Masa kita membenci pendukung penista agama di penjara?
Sama halnya ini menjadi bumerang ya.
Saya katakan di sini menjadi bumerang kepada seluruh aktivis-aktivis.
Khususnya anti korupsi, anti narkoba.
Ketika mereka mengatakan bahwasanya koruptor harus dihukum gantung.
Ketika ada koruptor yang tidak senang, mereka bisa dilaporkan ujaran kebencian terhadap koruptor.
Begitu juga dengan narkoba.
Kepada siapa pun bandar narkoba bisa dihukum gantung.
Mereka bisa dipidana juga ketika ada bandar narkoba yang Tersinggung. Pembandingnya kira-kira begitu ya.
Sama dengan kasus ini.
Masa kita membenci sesuatu hal yang bersifat buruk?
Kayak saya bilang tadi, penista agama itu hal yang buruk, Mbak.
Dihukum di republik ini.
Masa pendukungnya kita benci pendukungnya, kita di penjara gitu loh, kurang lebih.
Artinya sempat berpikir seperti itu mendapat putusan ini karena kurang lebih berlawanan.
Atau sekarang masih berpikir seperti itu?
Kami sampai detik ini masih berpikir itu.
Karena ya kan pasti tanya-tanya dong bagi kami.
Argumen hukum kami jelas, fakta persidangan juga jelas.
Mengapa begini? Jelas.
Bahkan ya sudah secara gamblang lah orang terbuka untuk umum kok media meliput.
Tapi kok hukumannya malah tidak berdasarkan substansi hukum.
Bahkan penjelasannya pun tidak substansi secara hukum gitu loh.
Oke, baik. Saya ke Mas Fikar sekarang.
Mas Fikar, Anda pernah mengatakan kalau misalnya.
Satu terkait dengan pasal ujaran kebencian ini memang karet.
Kemudian bisa dibelok belokkan termasuk ketika.
Saya pernah membaca Anda mengatakan bahwa ketika sensitif dengan kritik kemudian mendukung kelompok yang berlawanan.
Apakah itu Anda lihat sekarang masih terjadi atau justru semakin marak?
Iya, sejak diatur di dalam KUHP kemudian berkembang ke Undang-Undang ITE.
Itu sebenarnya pasalnya pasal karet semua itu.
Karena nggak ada pengertian yang tidak ada pengertian yang jelas dari unsur-unsur yang.
Itu nggak ada ya?
Iya, yang konkret.
Tasnya nggak ada. Oke.
Seringkali dia berkelindan dengan ujaran kebencian dengan kritik.
Dengan kritik atau dengan pendapat itu.
Jadi sering kali itu ini.
Karena gini, umpamanya pasal yang dituduhkan ini ya, yang 28 ayat 2.
Itu sebenarnya ada secara konsep harusnya dijelaskan di dalam penjelasan.
Pertama ya, dia menggunakan istilah SARA.
Kalau suku jelas.
Di Indonesia itu ada sekian ratus suku.
Nah, ketika ada satu komunitas isinya satu suku, dia bisa kena.
Menyebut itu bisa tersinggung itu kan gitu.
Kemudian agama, agama juga jelas.
Kemudian ras juga jelas.
Jelas keturunan semua.
Tapi begitu bicara soal sekelompok ini golongan.
Nah, itu nggak ada pengertiannya.
Itu yang jadi karet gitu.
Yang artinya setiap orang bisa menafsirkan itu. Gitu.
Nah, karena itu sebenarnya kalau dia ada di dalam satu putusan.
Di dalam pertimbangan itu harus jelas.
Apa yang dia maksud dengan antar golongan itu apa?
Kemudian Harus Siapa? Gitu.
Itu harus jelas gitu.
Nah, tapi ya ini udah.
Kalau misalnya yang sekarang, yang kemarin itu.
Apakah menurut Anda itu juga cara termasuk membungkam kritik salah satunya?
Begini, itu masuk ke wilayah lain ya.
Masuk ke wilayah politik.
Kalau yang ini, kalau yang ini.
Ketika apa, nggak ada masalah.
Bebas saja kita karena memang ini tahun politik.
Setiap kejadian itu bisa dilihat dari kacamata itu. Gitu.
Tapi yang pasti begini, kalau ada kasus yang sama.
Satu diproses cepat, yang satu didiamkan.
Itu bisa dikatakan sebagai kriminalisasi.
Karena yang satu nggak didiamkan umpamanya.
Yang satu jalan gitu.
Kasus apa misalnya? Mungkin Anda punya catatannya sendiri.
Saya nggak tahu ada kasus apa.
Apa namanya, persepsi politis dalam satu peristiwa pada sekarang ini.
Oleh dua kelompok ini ya sangat wajar gitu.
Pasti ada ya?
Karena itu saya selalu bilang, ini yang salah ini yang dulu yang bikin presiden threshold.
Kenapa jadi dua gitu loh.
Jadi kenceng gitu.
Oke, jadi kencang.
Nah, nanti kalau misalnya agak ragu-ragu tadi Mas Fikar juga tidak.
Tidak bersedia untuk komentar politik.
Nanti komentar politiknya saya ke Bang Taslim ya.
Bagaimana kemudian juga ada yang mengatakan ini bahkan dikatakan secara terang benderang.
Ini kematian demokrasi, ancaman bagi demokrasi.
Bagaimana dari sisi kubu Jokowi Maruf?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Intelligence itu ngintelin musuh negara, jangan intelin anaknya pro.
Adalah kriminalisasi ulama. Ya, jangan seperti itu. Misalnya mohon maaf, ada yang dibilang ulama memukuli ya. Kalau udah memukuli orang ya urusannya dengan polisi, bukan urusannya.
Orang, diucapkan kembali banyak orang setelah kemarin putusan.
Terhadap Ahmad Dhani yang berkaitan dengan ujaran kebencian. Saya ke Bang Taslim. Ini.
Gini deh, kalau misalnya Anda lihat, kalau misalnya dikatakan memang kok Ian dilalah kemudian.
Yang proses hukumnya cepat.
Itu adalah mereka yang mengkritik pemerintah, lawan-lawan politiknya.
Saya memulai dari begini ya.
Soal perkara yang sama, lalu naiknya tidak sama itu kan sangat biasa.
Itu tergantung proses pencarian saksi, gelar perkara segala.

Dugaan kriminalisasi menurut saya.
Tidak beralasan karena
Semua prosesnya transparan.
Kalau kita lihat.
Pak Dhani itu didakwa itu kan.
Itu kan ancaman hukumannya 6.
Lalu vonisnya 1,5 tahun.
Hanya karena menyangkut seorang.
Selebriti papan atas menjadi rame.
Juga politikus dan kebetulan musuh politik. Kalau kita.
Kalau kita bertanya.
Jangan lupa bahwa.
Pemerintah sekarang atau minimal Pak Jokowi.
Tidak pernah menganggap Ahmad Dhani musuh.
Semua rakyat itu di mata beliau sama.
Saya kira pemerintahan ini.
Pemerintahan yang relatif.
Tidak ada orang yang
Yang ditargetkan apa segala macam.
Kalau ini muncul sekarang isu kriminalisasi.
Apa peran pemerintah untuk mengkriminalisasi?
Dari awal prosesnya jelas kok.
Menurut saya itu yang paling fair.
Itu pintu yang paling terbuka.
Kalau tidak puas.
Kemudian kalau tidak puas dengan undang-undang ITE.
Yang dikatakan main karet segala macam ya.
Jadi ini perkara yang sangat.
Kemudian hanya karena satu dua pejabat kita.
Dan ini selalu, selalu itu jadi argumentasinya.
Setelah lempar pernyataan kriminalisasi.
Ini kriminalisasinya di mana?
Dan ini baru taraf awal.
Perkara ini juga belum inkrah.
Jadi menurut saya terlalu jauh.
Berpikir seperti itu.
Kalau misalnya tadi ada beberapa tayangan.
Beberapa orang yang kemudian.
Sudah melabeli dirinya sebagai.
dengan posisi yang lainnya
Dengan posisi pemerintah.
Kemudian kita tahu seperti apa kasus hukumnya.
Kemudian sekarang juga termasuk Ahmad Dhani.
Kalau misalnya ada yang mengatakan.
Yang terjadi sekarang.
Bahwa pemerintah menggunakan pasal-pasal karet.
Untuk membungkam mereka para pengkritik?
Jangan lupa, Mbak.
Semua proses peradilan dari kepolisian.
Itu kan proses yang independen.
Nggak ada pemerintah di situ.
Di mana? Di mana peran pemerintah?
Di mana peran pasal karet? Pasal.
Pasal karet itu kan penafsiran kita.
Tapi undang-undang itu kan sah.
Produk DPR dan pemerintah.
Dan itu dipakai dalam.
Jadi saya nggak lihat sama sekali.
Ini kriminalisasi kriminalisasinya di mana gitu.
Tapi kalau kita mau berdebat.
Dari aspek hukum ya boleh-boleh saja.
Sisi yang mana putusannya?
Sidang-sidangnya semua terbuka.
Ini nggak ada cantolannya.
Isu yang dibuat-buat.
kalau tidak bisa dibuat buat
Kalau tidak puas, mekanismenya tadi udah benar.
Dan mereka katanya sudah menyatakan banding.
Kalau misalnya tadi mengutip dari Bang Ali.
Yang mengatakan ini banyak yang aneh.
Dari awal kemudian objeknya juga tidak jelas.
Kalau misalnya Bang Taslim.
Kalau dari sisi hukum?
Kalau dari sisi hukum ini kan ada mekanisme lain.
Itu gunanya pengadilan yang bertingkat.
Kalau kita merasa di pengadilan tingkat satu.
Ada hal hal yang tidak memuaskan kita.
Aneh dan segala macam.
Nanti di memori banding.
Kita mainkan sampai tingkat PK.
Ini proses yang sangat biasa.
Dan ini kan belum apa-apa juga.
Ini baru tingkat pertama.
Jadi gini, ini menarik ya.
Tadi saya dari sisi hukum.
Kalau kita bicara kriminalisasi.
Ini berarti masuk menyerempet politik.
Kalau terkait kriminalisasi.
Saya menyerahkan sepenuhnya.
Kepada publik, kepada masyarakat.
Seluruh Indonesia untuk menilai.
Kasus ini apakah terkait kriminalisasi?
Atau tidak. Biarkan mereka yang menilai.
Karena apa? Saya akan jabarkan begini.
Pertama kali dilaporkan.
Itu ketika di tahun 2017.
Pelapornya itu salah satu pendukung.
Pak Ahok ketika terjadi.
Di pelaporannya ketika.
Pada saat itu jelas.
Mas Ahmad Dhani mempunyai pilihan politik.
Yang berbeda pada saat itu dengan pelapor.
Itu satu. Yang kedua.
Kalau kita kaitkan ke sekarang.
Sama, Mas Ahmad Dhani pada saat ini.
Berada di pilihan yang berbeda.
Mendukung Pak Prabowo Sandi.
Berarti kan berseberangan dengan pemerintah.
Yang notabene petahana.
Di sini sudah menjadi.
Mas Ahmad Dhani kita tahu beliau ini seorang aktivis.
Sering mengkritik pemerintah.
Apa namanya, kebijakan. Perlu kita garis bawahi.
Kritik itu kan berarti berpendapat, Mbak.
Di mana pun pemerintah itu selalu mengatakan.
Yang mau kritik sah-sah saja.
Ada suatu pendapat, suatu kritik.
Yang diutarakan oleh Mas Dhani.
Inilah timbul masalah ini.
Jadi Mas Dhani itu.
Dilaporkan ke polisi.
Sekarang sudah putusan.
Menjadi menarik tadi seperti.
Ketika proses yang satu lambat.
Yang satu cepat.
Masuklah ke kriminalisasi tadi itu.
Itu banyak kok, Mbak, contoh kasusnya.
Misalnya banyak sekali.
Kasus yang sampai sekarang ini misalnya contohnya.
Ade Armando misalnya.
Sudah beberapa orang melaporkan beliau.
Itu contoh kecil aja.
Kita nggak usah yang ambil yang lain.
Udah tersangka, udah apa.
Tidak diproses-proses.
Pak Ade Armando dukungan politiknya kepada siapa?
Nah, terkait Mas Ahmad Dhani, dia juga jelas.
Terkait dukungan politiknya kepada siapa?
Oposisi dalam hal ini.
Nah, makanya saya aneh gitu ya.
Mungkin nanti secara pidana lebih spesifik Bang Julfikar gitu ya.
Kalau secara aktivis.
Aktivis itu kan yang sering menyuarakan.
Tiba-tiba dikenakan ujaran kebencian itu banyak sekali, Mbak.

Misalnya dulu ada flashback ya, contoh kasus.
Misalnya terkait misalnya undang-undang ITE itu banyak.
Misalnya dulu ada kasus kakak beradik yang namanya Rizal Jamran.
Yang baru-baru ada seorang ibu namanya Asma Dewi.
Ketika dia melakukan kritik.
Ketika dia melakukan pendapatnya berseberangan dengan pemerintah.
Dia dilaporkan polisi.
Pasalnya ujaran kebencian.
Kan aneh ketika kita mengkritik kok dituduh melakukan ujaran kebencian.
Ini makanya kemudian sudah dikatakan bahwa ini ancaman demokrasi sampai begitu.
Sangat jelas sekali, Mbak.
Ini terkait tweet ya, ini ntar dulu Bang, nanti Abang boleh silakan itu.
Kayak saya bilang tadi, ketika membenci penista agama, pendukung penista agama.
Tweetnya kan begitu simpel sebenarnya, Mbak.
Itu kan pendapat. Dia tidak senang dengan penista agama, apalagi pendukungnya.
Masa di penjara sekarang? Oke.
Nah itu kan menjadi apa ya, menjadi aneh gitu loh. Oke.
Ketika mengkritik, berpendapat di penjara.
Saya tidak suka kamu.
Saya benci kamu.
Masa di penjara, Mbak? Oke.
Itu kan hanya sebatas like dan dislike, hal yang biasa.
Hanya like dan dislike biasa.
Itu kan berpendapat saja.
Misalnya, eh Mbak Putri cantik banget.
Ini kan pendapat, Mbak.
Terus tiba-tiba Mbak Putri nggak suka dibilang cantik.
Terus saya dilaporkan ke polisi.
Ilustrasi kan aneh gitu loh.
Ya, ini dua hal yang berbeda. Dua hal berbeda.
Antara mengkritik pemerintah.
Dengan apa yang terjadi dalam.
Yang jelas sampai sekarang.
Sejak pemerintahan Jokowi.
Tidak satu orang pun dilaporkan karena mengkritik pemerintah.
Pemerintah itu sangat terbuka.
Kalau aktivis menyuarakan pendapat juga banyak.
Misalnya Faisal Basri kurang keras apa dia mengkritik pemerintah.
Kurang keras apa bahkan di forum-forum yang seperti ini.
Pak Dewi kenapa? Tapi tidak.
Tapi tidak diapa-apain.
Jadi maksud saya.
Tidak bisa dicampur adukan.
Yang jelas ya, perkara ini kami lihat murni proses hukum.
dan di situ ada yang menyebabkan ini
Ada pintu untuk intervensi pemerintah.
Mulai dari kepolisian, kejaksaan, sampai pengadilan.
Itu clear dan presiden sekarang.
Bukan tipe orang yang juga suka intervensi.
Nanti Mas Fikar, nanti kemudian saya juga akan bertanya.
Soal kritik mengkritik kemudian yang.
Yang ada juga berhubungan.
Ada hubungannya dengan apa yang sehari-hari kita pegang ya.
Misalnya telepon genggam atau apa pun.
Nanti setelah jeda kita bahas itu.
Bersama Bang Ali juga.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali di CNN Indonesia Prime News. Anda juga bisa menyaksikan dialog ini melalui live.
Com. Kami sudah sampai di segmen terakhir. Saya ke Mas Fikar, kalau misalnya melihat.
Lihat yang sekarang di luar dari tuduhan kriminalisasi yang sangat ramai. Tapi apa yang kemudian bisa kita ambillah dari kasus Ahmad Dhani ini? Ada dua, ada tiga level yang saya ingin mengatakan. Ya.
Sebagai kasus hukum ada memang mekanismenya.
Ada yang disebut dengan apa yudek paksi, yudek yuri.
Itu ada satu, dua, tiga tingkat gitu.
Oke, itu nggak ada masalah gitu, jalan.
Yang kedua, soal bunyi pasalnya.
Dari dulu ini yang namanya.

itu menjadi bumerang gitu buat kita lihat
Menjadi bumerang gitu buat kita.
Menjadi bumerang. Ya.
Apalagi kalau mungkin ya kalau tidak di tahun politik.
Ini nggak akan jadi apa-apa.
Nggak akan jadi kasus gitu ya.
Tidak akan jadi kasus juga, tidak akan pasal ini juga akan mungkin tidak digunakan.
Mati sendiri gitu misalnya.
Seperti itu gitu. Karena itu kemudian dia akan berbunyi ketika pada waktu-waktu tertentu gitu.
Nah, itu yang kedua. Yang ketiga begini.
Eh,
Begitu diputus, tidak hanya Ahmad Dhani tapi Pak Ahok juga.
Nah, ini sebenarnya kalau menurut saya ada kesalahan sistemik gitu.
Hakim nggak salah karena dia menerapkan pasal 192.
Tapi sebenarnya secara logika akal sehat, itu nggak sehat tuh.
Karena begini, putusan pengadilan negeri itu tingkat pertama.
Yang kalau dibanding dia mentah lagi sebenarnya.
belum tentu itu belum inkrah
belum inkrah belum inkrah
ini sudah ada eksekusi putusan yang berikutnya itu sudah ada eksekusi putusan yang berikutnya itu sudah ada eksekusi putusan yang berikutnya
belum tentu itu belum inkrah
Jadi nggak logik.
Iya, penahanan kan itu eksekusi namanya.
Kecuali kalau ya majelis hakim menggunakan haknya dalam proses.
Sebelum memutus dia menahan.
Nah, itu masuk akal. Ketika dia putusan, dia bilang tetap dalam tahanan.
Karena memang dalam proses dia ditahan.
Tapi ketika dia putus, dia udah gak punya kewenangan sebenarnya hakim.
Karena itu saya bilang ini kesalahannya sistemik.
sebenarnya ini diskusi ini sejak tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat
Sistemik atau emang janggal aja atau memang hal itu biasa juga sering terjadi di kasus-kasus lain?
Dalam kasus-kasus lain juga terjadi, tapi biasanya hanya diterapkan pada kasus-kasus yang ada interest publiknya.
Kalau di kasus lain nggak ada. Ya.
Ada orang yang dihukum banding, ya tetap aja di luar dia.
Oke, jadi ini kira-kira Ahmad Dhani effect gitu kira-kira kalau misalnya Anda lihat ya.
Karena itu ke depan saya kalau Pak Taslim nanti jadi anggota DPR.
Saya kira perubahan KUHAP itu.
KUHAP itu harus dirubah itu gitu. Harus ada perspektif baru gitu.
Karena ini putusan PN gitu, terutama teman-teman yang di praktisi ya.
Ngerti banget masa putusan belum inkrah sudah dieksekusi.
Dan itu banyak banget.
Nah, kalau misalnya sekarang kembali soal politik ya Bang Taslim.
Sudah ada perhitungannya sampai ke sana?
Perlu membuat sesuatu yang lain yang menunjukkan keberpihakan atau biasa saja?
Karena kan ini persepsi, persepsi, persepsi yang terkumpul.
Karena kasus ini tidak terkait dengan kita.
Kita tidak mempertimbangkan.
Tapi banyak yang mengaitkan.
Banyak yang mengaitkan itu kan pandangan-pandangan publik.
Oleh karena itu diskusi diskusi seperti ini juga.
Pandangan publik bukankah saat-saat ini penting, Bang?
Penting pandangan publik, tapi prinsip kita juga jauh lebih penting.
Poin saya adalah tadi kita bicara tentang kriminalisasi.
Kriminalisasi ini kan jadi tren.
Semua yang dikatakan oleh Bang Fikar tadi itu nggak berkaitan dengan pemerintah.
Kalau lemahnya undang-undang dan segala macam, silakan judicial review.
Dan teman-teman juga kan mengatakan sudah menyatakan ketidakpuasannya.
Terhadap putusan pengadilan.
Jadi sekali lagi saya mau bilang.
Poin saya adalah tidak ada pintunya mau dikriminalisasi.
Dan itu juga bukan tipenya Pak Jokowi.
Jadi persoalan ini murni persoalan hukum.
Murni persoalan hukum.
Berkait sedikit pun dengan peran pemerintah tidak ada.
Bukan ancaman demokrasi juga?
Apalagi ancaman demokrasi, nggak ada hubungannya, tiap hari orang diadili kok di pengadilan seluruh Indonesia ini.
Kita juga kan lawyer keliling-keliling.
Ancaman demokrasi dari sisi mana mengancam demokrasi tidak melibatkan.
Tidak melibatkan proses politik semua.
Ini hanya karena TSK-nya seorang aktivis yang vokal.
Seorang yang terkenal.
Ini menjadi sedemikian bias menariknya.
Kalau sekali lagi menurut saya ini murni kok kasus hukum.
Kira-kira akan terdampak Ahmad Dhani effect nggak? Nggak.
Kalau menurut kita sudah ada.
Oke, oke, Bang Ali.
Kalau menurut saya ini menjadi ancaman serius ya terhadap demokrasi kita.
Kenapa menjadi serius?
Jadi gini, aktivis itu kan biasa menyuarakan pendapatnya.
Termasuk Mas Ahmad Dhani sebagai aktivis sah menyuarakan pendapatnya.
Menjadi tidak sah ketika pendapat itu diadili.
Baru ini kejadian pendapat diadili.
Padahal berdasarkan konstitusi, Mbak.
Konstitusi nih ya.
Kebebasan berpendapat itu dilindungi.
Bahkan di pengadilan, ahli-ahli pidana mengatakan bahwasannya.
Tulisan Ahmad Dhani itu bentuk suatu pendapat.
Dari buah pikiran.
Nah, baru kali ini menjadi.
Makanya saya bilang tadi ini menjadi lampu kuning bagi aktivis-aktivis ke depan.
Yang khususnya misalnya anti narkoba.

Anti korupsi.
Dan bahkan sampai yang sifatnya asusila.
Maksudnya membenci pemerkosa segala macam.
Itu menjadi warning menurut saya.
Hati-hati kalian ketika kalian mengeluarkan statement.
Terkait misalnya anti korupsi.
Tidak suka terhadap koruptor.
Koruptor harus dihukum mati.
Kalau ketika ada koruptor yang tidak senang dengan apa yang kalian sampaikan.
Apa yang kalian tulis?
Siap-siaplah kalian dilaporkan.
Ini menjadi ancaman serius bagi demokrasi, Mbak.
Nah, jadi ini menurut saya menjadi presiden buruk.
Ketika kasus ini menjadi jurisprudensi ke depan.
Ya kan? Itu menjadi sangat buruk.
Ketika buah pikiran, ketika pendapat diadili.
Gitu loh. Beda dengan misalnya kasus misalnya penipuan.
Pembunuhan, itu jelas, Mbak.
Ini hanya sekedar berpendapat.
Saya ingin memperjelas ini.
Hukum itu mengadili perbuatan.
bukan mengadili pikiran
Bukan mengadili pikiran.
Tetapi ketika pikiran disampaikan melalui.
Ya, dan ketika dia di situ menyebut teridentifikasi.
Nama orang dan sebagainya.
Baru itu dia menjadi pidana.
Ini nggak ada, Bang.
Ada persoalan juga di situ.
Ketika pendapat orang yang tidak memojokkan orang.
Yang tidak ini itu sebenarnya.
Masuk kualifikasi mengadili pikiran sebenarnya.
Masih masuk mengadili kualifikasi pengadilan pikiran.
Tapi kalau misalnya Anda melihat sekarang, Mas Fikar.
Sinyal apa ini bagi keberlangsungan hukum kita sekarang?
Nah, inilah tugas teman-teman di DPR sebenarnya.
Untuk memperbaiki ini gitu, untuk memperjelas ini. Gitu.
Kalau kemarin umpamanya ada kasus siapa yang rumah sakit itu.
Yang ditahan gara-gara dia mengeluh itu ya.
Itu kemudian menggugah orang, memang nggak adil ini.
Hukum ini tidak masuk di akal sehat kita.
Kok cuma mengeluh seorang konsumen bisa masuk penjara?
Kasus Prita juga dulu Prita.
Ya berita itu maksud saya.
Kemudian itu dirubah.
Nah, sekarang mestinya ada juga kesadaran dari elit elit politik dan DPR.
Bahwa pasal pasal yang berkaitan dengan hate speech ini harus diperjelas gitu.
Oke, mungkin nanti bisa dititip oleh bapak-bapak ini yang akan masuk ke Senayan.
Yang pasti terakhir terkait kasus yang menimpa Ahmad Dhani ini.
Ahmad Dhani efek akan sangat terasa bagi kami.
Karena bagi sebagian orang Ahmad Dhani ini adalah pejuang demokrasi.
Ketika beliau terkena persoalan hukum ini.
Ini bukan persoalan hukum yang bagi Ahmad Dhani sering bilang.
Ini bukan persoalan hukum biasa bagi saya.
Hal yang biasa saja bagi saya, sorry.
Dia bilang ini suatu bentuk ujian bagi saya sebagai seorang aktivis.
Untuk menjadi lebih besar ke depan.
Artinya ini sangat menguntungkan bagi kami sebagai pasangan Prabowo Sandi.
Ahmad Dhani efek ini akan sangat berpengaruh.
Khususnya bagi para fans-fansnya dia itu sangat berpengaruh.
Oke, khawatir nggak terakhir?
Jadi karena ini tidak berkaitan dengan eksistensi kita.
Kita merasa ini nggak ada problem buat kita.
Karena tema kita tadi kriminalisasi.
Kita ingin memastikan pemerintah yang sekarang tidak melakukan tindakan apa pun dalam proses hukum ini.
Baik, terima kasih Bang Taslim, Bang Ali terima kasih, Mas Fikar terima kasih banyak.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.